Kepala Otorita Ibu Kota Nusantara Bambang Susantono memaparkan sejumlah aspek tengah digodok pemerintah untuk mempersiapkan pembangunan ibu kota.
Mulai dari rencana peraturan presiden dan peraturan pemerintah hingga rencana tata ruang bangunan dan lingkungan.
Dari sisi regulasi akan disiapkan 4 rencana peraturan presiden dan 2 rencana peraturan pemerintah.
Kemudian akan disinkronisasikan menjadi landasan hukum pembangunan ibu kota negara.
Bambang menambahkan, pembangunan ibu kota yang dipersiapkan tidak hanya dari segi fisik,
Namun juga membangun kota yang sustainable, inklusif, green, dan smart.
Sehingga kini tengah digodok rencana induk, rencana tata ruang, dan lingkungan hingga mengkaji kebutuhan di lapangan.
Seperti bahan baku material hingga jalur logistik yang akan digunakan.
Waktu kita tidak banyak, tapi kita memiliki tanggung jawab besar untuk mewujudkan ini.
Hingga bisa terwujud di awal-awalnya.
Yang menjadi perhatian kami adalah amanah yang disampaikan undang-undang.
Bahwa kota ini harus menjadi kota yang sustainable di dunia.
Yang menjadi kota pusat pertumbuhan, kemudian kota yang mencerminkan keberagaman Indonesia.
Nah, sejak awal kami ingin menjaga itu.
Sementara itu, Otorita Ibu Kota Nusantara diberi kewenangan untuk membentuk badan usaha milik otorita.
Untuk kepentingan pembangunan IKN.
Nantinya akan ada satu badan usaha yang berperan untuk menjalin kerjasama dengan swasta dan masyarakat.
Menurut Bambang, membangun IKN bukan pekerjaan yang sebentar.
Sehingga dukungan pembiayaan dari berbagai pihak sangat diperlukan.
Termasuk peran serta masyarakat dalam pembangunan fasilitas di lapangan.
Memiliki badan usaha yang diharapkan bisa lincah, istilahnya agile.
Untuk nanti berhubungan dengan pihak-pihak mitra pembangunan kami. Gitu.
Jadi nanti ada badan otorita yang akan menyelenggarakan pemerintahan.
Sebagai regulator dan juga sebagai manajemen perkotaan, manajer perkotaan.
Sedangkan di bawahnya nanti akan ada satu badan usaha.
Yang kita bentuk memang untuk pengusahaan.
Yang diharapkan tadi bisa lincah untuk bekerjasama dengan berbagai mitra swasta dan juga masyarakat.
Kewenangan ini juga tengah digodok dalam rancangan peraturan presiden tentang Otorita Ibu Kota Nusantara.